Rumah Menteri di IKN menelan anggaran 509 miliar rupiah.
Biaya pembangunan per unitnya mencapai 14 miliar rupiah.
Kita akan bahas pembangunan rumah menteri di IKN.
Bersama anggota Komisi 5 DPR Sukur Nababan.
Dan pengamat kebijakan publik Agus Pambagio.
Selamat sore Pak Agus, Pak Sukur.
Pak Sukur, Komisi 5 DPR kan sempat mempertanyakan hal itu.
Soal anggaran yang besar untuk rumah menteri di IKN.
Ya, sesungguhnya kalau kita lihat IKN ya.
Rumah menteri itu adalah bahagian yang sangat kecil.
Dari persoalan persoalan nanti yang ada di IKN.
Artinya mulai dari awal kan kita lihat IKN ini.
Awalnya ya swasta ya, sehingga sampai masuk APBN.
Sudah ada dasar hukumnya, yaitu Undang Undang Nomor 3 Tahun 2000.
Undang undang ini kan bisa berubah.
Jika memang nanti pemerintahan selanjutnya melihat.
Persoalan persoalan kerakyatan secara keseluruhan atau IKN-nya.
Jadi saya melihat kalau persoalan rumah menteri itu adalah bahagian kecil.
Itu kan mulai daripada proses pembangunannya.
Anda yakin anggaran dana rumah menteri di IKN akan bisa berubah? Yang meledakkan
Saya tidak mengatakan bahwa anggaran rumah menteri itu akan berubah.
Nah, tentu kan meledak seperti ini kan tentu ada bocoran bocoran sampai ke publik.
Perumahan menteri ini kan adalah bahagian kecil dari persoalan-persoalan.
Yang akan ada nanti di IKN tersebut.
Itu kan akibat daripada proses pemilu yang kemarin yang jor joran sembakau.
Kan dasar hukum daripada IKN itu kan sudah ada.
Nah, tetapi ini nanti ya mempertahankan IKN ini.
Sesuai dengan Undang Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Kan tergantung pemerintahan selanjutnya.
Apakah seluruh proses pemindahan ibu kota ini akan berlangsung atau berlanjut ya.
Itu kan tergantung urgensi kebutuhan.
Kita lihat nanti kebutuhan kebutuhan kerakyatan ya.
Apakah APBN kita nanti ke depan sanggup untuk menyuntikkan progres pembangunan yang ada di IKN.
Pak Agus, Anda punya catatan soal anggaran rumah menteri yang per unitnya
Senilai 14 miliar rupiah di IKN.
Ya, pertama saya pengen katakan bahwa kita perlu tahu dulu berapa sih NJOP di situ sudah ditetapkan.
Soal mewah tidak mewah itu agak berbeda nanti masing masing pendapat.
Tapi saya patut diduga menyangka bahwa pembangunan rumah itu kan dibangun oleh developer.
IKN ini dikelola oleh developer, bukan dikelola secara pemerintahan.
Sementara dana yang dipakai dana APBN.
Dari awal saya katakan tidak mungkin ada investor masuk ke IKN sebelum semua infrastruktur itu ada.
Yang harus dibangun oleh APBN.
Jadi kalau soal harga itu ya mahal.
Di mana modelnya seperti apa saya belum lihat.
Gambar rumahnya, kualitas mebelnya yang mahal juga ada.
Nah, terus mau diambil yang mana patokannya kan?
Itu nanti apa nama pakai LKPP dan seterusnya tendernya.
Kecuali ditabrak semua peraturan ya itu saya tidak bisa bicara banyak kalau menabrak peraturan.
Tetapi intinya itu dilihat secara keseluruhan.
Saya belum lihat desainnya, belum lihat isi mebelnya berlapis emas atau tidak.
Itu kan perlu penelitian lebih jauh.
Luas bangunannya sekitar 500 meter persegi.
Yang ada lapisan emasnya.
Menteri semua mau kerja secara mewah.
Kemudian juga banyak hal yang harus dipertimbangkan.
Saya belum bisa komentar itu.
Dan seterusnya itu juga perlu dilihat.
Jadi speknya kita harus tahu dulu.
Nah, Menteri PUPR menyebut kalau dibandingkan dengan rumah jabatan menteri di Widya Chandra,
Rumah di IKN, rumah menteri di IKN ini lebih kecil.
Tidak lebih mewah dari UD Chandra, tanggapan Anda?
Karena NJOP di sekitar Widya Chandra berapa itu?
Tapi ukurannya lebih kecil katanya.
Tapi isinya rumah itu kan tergantung apa yang apa.
Karena kan ini katanya rumah cerdas.
Itu kan harus ada harga harga yang ditentukan.
Nah, spek itu saya belum pernah lihat dan belum dipublish.
Pak Syukur sudah tahu, sudah ada penjelasan soal fasilitas-fasilitas rumah menteri di IKN itu?
Ya kan ya tadi sudah dijelaskan ya. Tidak.
Tidak fair lah apple to apple dengan perumahan menteri sekarang yang ada di Jakarta ya.
Nah, tetapi kalau kita lihat misalnya cuman bangunannya ya, membangun sebuah rumah harga 14 miliar.
Ya, saya pikir terlalu mahal ya dengan luas tanah di 500 meter.
Saya nggak tahu Pak Pamburjo sepakat nggak dengan saya bahwa 14 miliar untuk 500 meter itu kan menurut saya sangat mahal sekali.
Itu makanya tadi dikatakan apakah mebelnya dari emas.
Nah, ini spesifikasinya kan tidak kelihatan.
Tetapi saya tetap mengatakan begini loh.
Dari awal kan IKN itu kita sepakati swasta.
Tetapi sekarang masuk jor-joran ratusan triliun untuk apa namanya APBN.
Nanti kita lihat komitmen pemerintahan ke depan yang terpilih ya.
Apakah akan meneruskan program ini jika dihadapkan dengan persoalan kerakyatan?
Biarpun sudah ada landasan undang undang.
Ya undang-undangnya kan kita bisa robah nantinya.
Nah, apakah itu akan diteruskan?
Tetapi bayangkan nggak Mbak Cindy?
Hanya persoalan membangun rumah menteri aja sudah rame.
Di sini kan terlalu banyak nanti akan terjadi kebocoran, kebocoran, kebocoran.
Dan masalah-masalah, masalah tanah, masalah ini, pengadaan, dan lain-lain.
Nah, mari kita tenang berpikir semua lah.
Kita fokus menciptakan lapangan kerja kepada rakyat seperti di awal janji pemerintahan dulu kan.
Bukan membuat rakyat menjadi pengemis.
Tetapi bagaimana rakyat kita diberikan stimulasi agar memiliki pekerjaan.
Oke, Pak Agus, Anda setuju dengan Pak Syukur bahwa saat ini yang menjadi polemik adalah rumah menteri di IKN.
Tapi bisa efek domino untuk membuka masalah-masalah lain di IKN.
Harus proyek IKN harus punya studi antropologi.
Karena kalau tidak, nanti akan ada perbedaan yang sangat keras dengan warga asli situ.
Yang dikasih waktu 7 hari harus pergi.
Itu kan dari Kesultanan Kartanegara dulu yang pegang surat surat tanah.
Nah, ini tidak bisa.
Jadi sekarang saya melihat otorita IKN itu.
Itu kerjanya seperti perusahaan swasta.
Bukan menggunakan tata cara pemerintahan.
Secara local wisdomnya berat itu.
Jadi itu betul bahwa itu baru kecil sedikit soal rumah.
Yang lain soal hubungan antar manusia.
Itu akan menjadi masalah sangat besar.
Ketika berhadapan dengan problem seperti ini?
Pemerintah sekarang itu sangat cepat, cepat, cepat.
Contoh infrastruktur, semua buruk.
Jadi, tapi kualitasnya buruk dan operation maintenance-nya mahal.
Nah, saya berharap IKN jangan terburu buru.
Di Mesir saja, New Cairo itu sejak tahun 2017 atau 2018 sudah siap.
Itu cuma 40 kilo jalannya dari Cairo.
Sampai sekarang kosong, sepi, melempung kayak kota hantu.
Meskipun pemerintah sudah punya target 2025.
Perayaan peringatan kemerdekaan Republik Indonesia di IKN.
Ya cuma upacara, upacara saja bisa.
Tapi hati hati yang mau upacara tanggal 17 di IKN.
Karena Anda tadi menyebut ini polemik baru rumah menteri.
Kemudian akan bisa membuka kebocoran-kebocoran lain.
Apa kemudian yang harus dilakukan oleh pemerintah menurut Anda?
Ya, dianalisa semuanya lagi ya.
Tadi Pak Pambarjo udah jelas menyatakan ya.
Ini kan uang negara, uang rakyat, uang pajak. Ya.
Jadi jangan sembarangan, itu jadi persoalan besar nantinya.
Nah, itu kan harus betul betul dievaluasi kembali.
Direvisi hal hal mana persoalan persoalan.
Apalagi tadi sudah menyangkut dengan penduduk yang ada di sana.
Masa senaknya juga kita usir?
Kalau rumah menteri dengan anggaran 509 miliar rupiah.
Kemudian disebut sebagai insentif untuk menteri.
Ya, insentif untuk rakyat lah kita buat.
Kita ciptakan infrastruktur bagaimana rakyat bisa memiliki pekerjaan.
Saya sebagai anggota DPR sudah mendapatkan kehormatan dengan jabatan.
Sembarangan juga orang menjadi menteri.
Ya jangan lagi lah dikasih insentif-insentif.
Dan tidak ada hubungannya untuk meningkatkan kinerja menteri?
Ya nggak ada hubungan dengan itu.
Ya, kecuali mentalitas karyawan ditambahin bonus.
Kalau menurut saya di level menteri itu ya sudah tanggung jawab terhadap pekerjaannya.
Tugasnya komitmen terhadap tanggung jawab.
Dan tugasnya tidak ada hubungan dengan penghasilan atau insentif.
Baik, terima kasih Pak Sukur Nababan dan Pak Agus Pambagio.
Sudah berbagi pandangan terkait dengan polemik rumah menteri di Ibu Kota Nusantara.
Terima kasih sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.